Masih di CNN Indonesia Today memperingati Hari Olahraga Nasional atau Haornas ke-38 tahun 2020.
Pemerintah memulai babak baru dalam membidik atau mendidik dan mencetak atlet-atlet muda berprestasi Indonesia.
Presiden Joko Widodo telah menandatangani Peraturan Presiden Nomor 86 Tahun 2021 sebagai payung hukum tentang desain besar olahraga nasional.
Selamat datang di acara puncak Hari Olahraga Nasional 2021. Peringatan Hari Olahraga Nasional.
Ke-38 digelar di gelanggang olahraga Popki Cibubur yang juga digelar secara virtual Kamis pagi.
Dalam acara tersebut, Menteri Pemuda dan Olahraga Menpora Zainuddin Amali menyampaikan,
Presiden Joko Widodo telah menandatangani Peraturan Presiden Nomor 86 Tahun 2021 sebagai payung hukum tentang Desain Besar Olahraga Nasional DBON.
N. Zainuddin Amali.
Menjelaskan penyusunan materi DBON sebagai jawaban dari arahan Presiden yang menginginkan adanya perombakan total ekosistem olahraga nasional dan perbaikan tata kelola prestasi olahraga nasional.
Pemerintah telah menetapkan peraturan presiden sebagai payung hukum untuk pelaksanaan desain besar olahraga nasional ini.
Tepatnya Bapak Presiden Pak Joko Widodo.
Pada hari ini tanggal 9 September 2021 telah menandatangani Perpres nomor 86 tahun 2021 tentang desain besar olahraga nasional.
Menpora Zainuddin Amali menjelaskan.
Desain Besar Olahraga Nasional DBON menjadi fokus Kementerian Olahraga bersama seluruh stakeholder.
Untuk menyiapkan atlet muda nasional yang tangguh.
Melalui DBON, tidak lagi ada istilah atlet by accident, melainkan melahirkan atlet by design.
Dalam arahannya pada peringatan Haornas ke-38, Presiden Joko Widodo juga menyampaikan apresiasinya terhadap capaian dan kontingen atlet Indonesia pada Olimpiade dan Paralimpiade di Tokyo. Pak Menpora atas sambutannya dan juga selamat untuk para penerima penghargaan. Terima kasih atas prestasi dan juga dedikasi Anda untuk dunia olahraga Indonesia.
Kepala negara mengingatkan seluruh pihak terkait bahwa prestasi muncul karena adanya proses pembinaan yang baik.
Prestasi tidak muncul begitu saja, prestasi dihasilkan oleh sebuah proses pembinaan dari hulu hingga hilir yang sistematis dan berkelanjutan.
Kita harus fokus bekerja untuk mencetak talenta-talenta hebat di bidang olahraga agar lahir semakin banyak atlet unggul berprestasi.
Yang akan mengharumkan nama Indonesia di kancah internasional, yang berpotensi besar.
kita harus fokus bekerja untuk mencetak talenta talenta hebat di bidang olahraga agar lahir semakin banyak atlet unggul berprestasi
Desain besar olahraga nasional mewujudkan Indonesia bugar, berkarakter unggul, dan berprestasi dunia.
Indonesia maju, cetak juara.